Ini kan rapat Dewan Tanfidz DPP PKB. Handphone, handphone, handphone.
Nah, nanti sore akan kita perluas dengan seluruh komponen PKB yang lain.
Termasuk hasil rapat pleno barusan.
Sejumlah Kiai Dewan Syuro kita diutus untuk berkomunikasi dengan seluruh kiai-kiai sepuh.
Di pesantren-pesantren, di kalangan Nahdlatul Ulama.
Untuk meminta tausiah para beliau-beliau atas tawaran kerjasama dari sahabat-sahabat dari Partai Nasdem ini.
Kita sudah mengutus, hasil rapat tadi mengutus sejumlah pengurus DPP untuk berkonsultasi.
Hari ini secepatnya ke seluruh masyayikh-masyayikh, kiai-kiai yang berpengaruh.
Yang selama ini memberikan dukungan, dorongan, dan selama ini petua-petua.
Sangat didengarkan oleh umat.